Oke, kita masuk ke informasi yang pertama. Sederet prestasi yang diraih para pesepak bola yang berlaga di Piala Dunia ternyata tidak membuat mereka melupakan perannya di lingkungan keluarga.
Di luar lapangan sepak bola mereka menjadi figur ayah yang patut diteladani.
Ini dia nih yang jadi salah satu hal kenapa perempuan-perempuan banyak juga yang nonton sepak bola.
Karena cowok-cowoknya ini ya, berikut beberapa sepak bola yang sering menunjukkan kedekatan dan kekompakan mereka dengan buah hatinya.
Tidak hanya menjadi teladan di lapangan hijau, berikut adalah pesepak bola ternama yang juga patut diteladani soal kekompakan dan pola mengasuh anak.
Lionel Messi salah satunya, pesepak bola yang hanya mau menghabiskan waktu bersama keluarga bila sedang tak berlaga di lapangan hijau.
Maka tak heran bila anak-anak Messi juga menunjukkan rasa cinta kepadanya lewat video untuk mendukung sang ayah yang membela Argentina di Piala Dunia 2018.
Messi memang sosok ayah yang tampaknya tak ingin kehilangan sedikit pun.
Momen perkembangan tiga buah hatinya.
Mulai dari melihat perkembangan anaknya belajar berjalan,
Hingga menyebut putra sulungnya Tiago pulang sekolah.
Kekompakan bersama anak juga ditunjukkan oleh mega bintang asal Portugal, Cristiano Ronaldo.
Mulai dari urusan busana, gaya rambut, hingga aktivitas gym yang berusaha diikuti putra sulungnya Cristiano Ronaldo Jr.
Di luar urusan lapangan hijau.
CR7 menyempatkan diri mengasuh empat buah hatinya.
Lihat saja video yang diunggah di akun Instagramnya ketika Ronaldo berusaha menghibur sang buah hati dengan atraksi memasukkan bola ke dalam gelas.
Kiper tenar asal Prancis, Hugo Lloris juga sering mengunggah kebersamaannya bersama anak di akun media sosial.
Bahkan bakat Hugo Lloris sebagai kiper tampak juga akan turun ke putri sulungnya.
Seperti gambar yang ia unggah dengan tulisan.
Tak ketinggalan kebersamaan pesepak bola asal Brasil Neymar Junior dengan buah hati David Luca.
Kesan family man langsung terpancar ketika pesepak bola 26 tahun ini tampil bersama sang anak.
Meski sudah berpisah, Neymar dan Carolina Dantas tetap kompak membesarkan putra semata wayang mereka.
Yang terbaru adalah ketika para pemain timnas Brazil yang tak ingin kehilangan waktu berkualitas bersama keluarga saat mengikuti Piala Dunia di Rusia.

Para pemain ini akhirnya memboyong istri dan anak-anaknya untuk melihat sesi latihan.
Bahkan para pemain membawa buah hatinya untuk bermain bersama di lapangan.
Seperti yang dilakukan oleh Marcelo Vieira dan Casemiro.